Setelah menabung lebih dari 40 tahun, seorang buruh tani di Ponorogo akhirnya bisa menunaikan ibadah haji.
Meski gembira, namun Juri juga sedih karena dia belum bisa memberangkatkan istri dan anaknya ke Tanah Suci.
Seperti inilah keseharian Juri Ahmad Syair, seorang buruh tani yang tinggal di Desa Polorejo, Kecamatan Babadan, Ponorogo.
Kakek berusia 64 tahun ini pekan depan akan berangkat ke Tanah Suci Arab Saudi bersama 352 jemaah asal Ponorogo lainnya.
Keinginan bapak tiga anak ini menunaikan ibadah haji tidaklah mudah.
Ia baru bisa berangkat haji setelah menabung selama lebih dari 40 tahun.
Ia setiap hari menyisihkan upahnya sebagai buruh tani untuk mendaftarkan diri naik haji.
Berkat keinginannya yang kuat, Juri kini dapat menikmati hasilnya dan masuk ke.
Dalam calon jemaah haji gelombang pertama kloter 7 embarkasi Surabaya.
Tercapainya ya akhir-akhir ini sekitar tahun 2006 ini. Setelah itu saya dengan keluarga saya.
Mengumpulkan uang itu ya nampaknya cukup untuk membiayai ikut naik haji.
Dari data Kementerian Agama Ponorogo, 353 calon jamaah haji akan berangkat tanggal 10 Agustus.
Mendatang menuju.
Bandara Juanda, Surabaya.
Untuk calon jemaah haji tertua berusia 88 tahun, sedangkan calon jemaah haji termuda berusia 30 tahun.